Tidak butuh waktu lama, putra bungsu Presiden Joko Widodo mengomandoi sebuah partai politik.
Hanya selang 3 hari setelah resmi menjadi kader Partai Solidaritas Indonesia,
Kaesang Pangarep pada Senin malam diumumkan menjadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Usai menjadi Ketua Umum PSI, Kaesang Pangarep kembali menegaskan.
PSI belum menentukan siapa bakal capres yang bakal didukungnya.
Kemarin juga ketemu di Pesta Pora, nonton Dewa. Pak Ganjar nonton Dewa, saya nonton NDX. Saya suka koplo soalnya. Meski Partai Solidaritas Indonesia (PSI) belum memiliki wakil di Parlemen Senayan,
Ada kabar diangkatnya putra bungsu Presiden Jokowi sebagai Ketua Umum PSI membuat PDI Perjuangan resah.
Bahkan diisukan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri marah besar.
Karena putra Joko Widodo yang merupakan kader PDI Perjuangan memilih partai lain.
Namun isu ini dibantah Sekjen PDI Perjuangan.
Hasto Kristiyanto. Kaesang ke PSI ini bukti kerenggangan Bu Mega, Pak Jokowi itu krek, ya, punya emotional bonding, punya desain masa depan. BRIN itu kan desain bersama.
Sama-sama Badan Riset Inovasi Nasional punya komitmen. Jadi.
Kaesang Pangarep ke Partai Solidaritas Indonesia atau PSI menambah jumlah keluarga Joko Widodo yang terjun ke dunia politik.
Sebelumnya putra Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka masuk ke PDI Perjuangan dan terpilih sebagai Wali Kota Surakarta Solo.
Dan menantu Bobby Nasution juga menjadi kader PDI Perjuangan dan terpilih menjadi wali kota Medan.
Tim Liputan CNN Indonesia.